Banget sama orang-orang kampung toh. Mereka itu pasti mengada-ada.
Cuma mau menjelekkan nama Den Mardian. Begitu aja kok kamu percaya. Aku
Kerja Juragan Dahlan sendiri yang cerita kalau mereka melihat dengan mata kepalanya.
Mau. Masa tak? Bopo, Bude, apa kalian masih mau berjodohkan aku dengan lelaki yang suka kesurupan setan? Tolong Bopo, Bude.
Mungkin ini jalan dari Allah kalau Mardian bukan yang terbaik.
oh dua hari ini saya bertemu teman teman bagaimana itu
Orang, termasuk Den Mardian. Hati-hati.
Imannya lemah. Itu kenapa setan dengan mudahnya masuk ke dalam tubuhnya. Eh, kamu ya, jangan sok pinter kamu. Mbak Ayu. Jangan sok tahu kamu ya. Jangan kamu.
Harimau. Tidak. Bagaimana ini? Kalau sampai orang-orang melihatku,
Mereka pasti akan membunuhku. Celaka. Dia! Dia! Ah! Ah! Ah!
Jogopati, aku datang untuk menjemputmu.
Danyang, Danyang, penguasa ratu kegelapan.
Ingsun Matek Aji memanggil Jogopati.
Bangunlah abdi setiaku.
Bangkitlah, Joko, bangkit, bangkit, bangkitlah.